Halo, selamat malam. Kita berjumpa lagi dalam Insight yang kali ini akan membahas mengenai penyakit lupus.
Atau yang kerap disebut penyakit seribu wajah.
Ini dalam rangka Hari Lupus Sedunia.
Nah, lupus merupakan salah satu penyakit autoimun.
Di mana jaringan dan organ tubuh diserang oleh sistem kekebalan tubuh itu sendiri.
Berbanding terbalik dengan AIDS, lupus mengakibatkan produksi imun berlebihan.
Atau zat imunitas tubuh yang bereaksi secara berlebihan terhadap rangsangan dan benda asing dari luar.
Apa yang menyebabkan seseorang bisa menderita lupus?
Dan sejauh mana orang dengan lupus atau odapus mampu menjalani hidup.
Simak bahasan lengkapnya bersama saya, Desi Anwar.
Lupus adalah salah satu penyakit paling misterius di dunia yang menyebabkan kerusakan pada organ tubuh.
Nah, lupus bahkan disebut sebagai penyakit seribu wajah.
Karena kemampuannya menyerupai.
Bagaimana tanda-tanda dan gejala penyakit lupus?
Berikut ini saya akan berikan sedikit ulasannya.
Nah, lupus itu adalah penyakit autoimun kronis.
Yang dapat merusak semua bagian tubuh seperti kulit, sendi, dan organ dalam tubuh.
Tanda dan gejala penyakit lupus ini bersifat kronis.
Sehingga dapat berlangsung lebih dari 6 minggu hingga bertahun-tahun.
berikutnya lupus adalah penyakit yang sangat berlebihan
berikutnya lupus adalah penyakit yang sangat berlebihan
Berikutnya, gejala lupus termasuk ruam merah pada pipi dan hidung.
Demam, kelelahan, nyeri pada sendi dan gangguan sel darah seperti anemia.
Serta jumlah sel darah putih yang rendah.
Dan lupus juga menyebabkan gangguan pada sistem kekebalan tubuh.
Yang berfungsi melawan serangan virus, bakteri, dan kuman.
Dalam keadaan normal, sistem kekebalan tubuh itu bertugas.
Menghasilkan antibodi yang dapat melindungi tubuh dari penyakit.
Otto.
Imun itu berarti sistem kekebalan tubuh itu tidak dapat membedakan.
Antara sel penyakit dan jaringan tubuh yang sehat.
Hal ini menyebabkan pembentukan antibodi yang menyerang dan juga menghancurkan jaringan tubuh yang sehat.
Antibodi ini menimbulkan rasa sakit, peradangan, serta kerusakan di beberapa bagian tubuh.
antibody ini menimbulkan rasa sakit peradangan serta kerusakan di beberapa bagian tubuh
Bagaimana mendiagnosa penyakit lupus?
Lupus biasanya didiagnosa melalui

Tetapi lupus sering salah didiagnosa sebagai penyakit muskos.
Skeletal ataupun juga gangguan pada sendi, otot, dan pembuluh darah.
melampaui penyakit muskoskeletal dan gangguan pada sendi otot dan pembuluh darah

belum ada obat yg dapat menyembuhkan lupus

Pengobatan hanya untuk meringankan gejalanya.

Minimnya pengetahuan tentang lupus ini memang kerap membuat stigma penyakit lupus itu menjadi penyakit yang dianggap mematikan.
Padahal hidup dengan penyakit lupus itu bisa dilakukan oleh penderitanya dan dengan tetap produktif.
Nah, sejauh mana lupus bisa dikendalikan telah hadir bersama saya di studio Profesor Dr. Zubairi Djoerban.
Guru Besar Ilmu Penyakit Dalam Universitas Indonesia. Halo dok, apa kabar?
Terima kasih telah bergabung bersama Insight. Ya, kita tadi telah memberikan gambaran sedikit mengenai penyakit lupus itu.
Tapi sebenarnya ini penyakit yang kurang kita diskusikan ya, kurang kita bahas secara keseluruhan.
Ini termasuk di dunia juga ya.
Lupus, ini kalau tidak salah kata-katanya itu kan berarti serigala. Serigala.
Bisa dok ceritakan lebih detail lagi mengenai penyakit ini, kapan pertama kali
Diketahui lah di dunia kedokteran.
Iya, penyakit lupus itu suatu penyakit autoimun, artinya tubuh orang dengan lupus mengandung zat anti yang harusnya kan untuk mematikan kuman, bakteri, virus.
Untuk memproteksi badan kita. Proteksi badan kita.
Ini malah antibodinya ini salah arah, malah merusak sendi, ya, ginjal, sel darah merah, sel darah putih, dan yang lain.
Dikenalnya sudah lama sebetulnya, namun yang kalau di Indonesia itu kasus-kasus pertama saya masih ingat waktu masuk pendidikan spesialis tahun 1972, itu 73-nya kasus pertama di Cipto.
Jadi tahun itu Sudah ada.
Tapi jarang, bisa dianggap jarang ya, itu pertama kali dideteksi ya.
Jarang, tapi kemudian makin lama makin banyak karena makin dikenal.
Jalannya. Kemudian pada waktu itu memang angka kematian tinggi.
Jadi hampir di atas sepertiga meninggalnya.
Kenapa? Karena pemahaman terhadap penyakit ini masih
Pemahamannya masih kurang, obatnya juga masih kurang begitu tahu, masih dikira hanya steroid saja.
Padahal kemudian ditemukan obat kombinasi yang akan berhasil lebih baik tergantung organ tubuhnya yang kena di mana.
Nah, apakah pada saat itu karena memang untuk pertama
Kalinya penyakit ini terdeteksi atau mulai dikenal, atau sebelum-sebelumnya sebenarnya sudah banyak orang yang menderita penyakit ini?
Tapi karena dari segi teknologi atau pengetahuan medis juga masih belum canggih, itu belum begitu banyak diketahui.
Benar sekali. Setelah teknologi canggih pun juga masalah ditemukannya masih jarang sekali.
Ada di permukaan esnya sekarang ini katakanlah yang di Yayasan Lupus Indonesia sekitar 17.000, dengan yayasan-yayasan lain mungkin ada 20-21 ribu.
Padahal menurut perhitungan saya mungkin udah ada sekitar 1 juta.
Amerika itu penduduknya 310 jutaan, itu ada 1,5 juta orang dengan lupus.
Indonesia lebih sedikit penduduknya.
Namun dibuktikan bahwa di daerah Asia Tenggara itu prevalensinya lebih tinggi.
Jadi Asia Tenggara prevalensinya lebih tinggi ya.
Mungkin mengenai penyakit ini sendiri ya, tadi sudah disebut ini penyakit autoimun dan juga menyerang berbagai macam organ.
Lebih spesifiknya apa kira-kira penyebab utamanya? Walaupun kan kita katakan ini penyakit masih misterius dan masih belum jelas ya.
Yang pasti bukan penyakit menular.
Bukan penyakit menular.
Pemicunya itu bisa matahari, bisa obat, bisa yang lain.
Dan bukan penyakit, kalau itu menurun, enggak, bukan menurun juga, ternyata faktor lingkungan lebih berpengaruh.
Faktor genetik dalam hal ini?
Jadi yang lain-lainnya lebih ke faktor eksternal ya.
Tapi apa yang dimiliki seseorang sehingga mungkin dia lebih cenderung untuk terkena penyakit ini, dok?
Yang misalnya membedakannya dengan ya tadi disebut faktor matahari atau Obat-obatan. wanita muda.
Wanita muda jauh lebih banyak dari usia yang lebih lanjut.
Belum juga dipastikan.
Jadi belum dipastikan.
Tidak ada faktor hormon.
Ada gen tertentu yang lebih mudah, tapi tidak ada satu faktor yang cukup kuat untuk menyebabkan.
Jadi sampai sekarang belum ada yang mengatakan bahwa ini loh penyebab penyakit lupus ini.
Karena genetik atau karena faktor lingkungan atau karena obat atau hormon.
Dengan dari penderita lupus yang dokternya pernah tangani itu.
Apa ini manifestasinya, simptomnya, gejalanya beda-beda atau sama atau penyebabnya kira-kira?
Persis Itu. Cenderung ke mana?
Gejalanya amat bervariasi karena itu disebut sebagai penyakit dengan seribu wajah.
Wajah ya.
Satu pasien sebagian besar sih ada sakit sendi, pegelinu, sariawan, demam.
Tapi pasien yang lain dengan kaki bengkak, perut bengkak karena ginjalnya terkena.
Pasien lain lagi tadinya pelari kemudian nggak bisa lari karena jantungnya terendam air, jadi perikarditis.
Ada juga pasien yang terkena otaknya, yang paling berat sih yang lupus ginjal dan lupus otak.
Sebenarnya ada berapa variasi dari penyakit ini yang sudah diketahui?
Wah, menjadi banyak sekali kan.
Organ yang terkena mulai dari kepala, rambut rontok. Tadi
Kemudian mata nanti ada dari low vision.
Kemudian mulut seriawan, turun ke bawah lagi paru terendam air kayak orang sakit TBC.
Bisa keliru dengan TBC.
Kemudian ke bawah, ke tengah ini jantung bisa terendam.
Terus ginjal ada beberapa yang cukup banyak yang saat ini cuci darah.
Dan sendi-sendi juga kan tadi disebut.
Ya sendi, kemudian sendi-sendi.
Kemudian yang tadi sidik otak, nah, otak yang.
Jadi pada intinya hampir semua ya bisa diserang penyakit ini.
Hampir semua ya.
Dan karena itu bisa keliru diduga penyakit lain.
Penyakit lain ya, karena mungkin simptomnya atau gejalanya mirip-mirip. Mirip-mirip.
Kita istirahat sebentar, tapi khusus mengenai penyakit ini ya kita akan lanjutkan diskusinya lebih detail lagi.
Mengenai penyakit lupus ya, masih bersama Dr. Zubairi Djoerban setelah yang berikut ini.
Ya, masih bersama Insight. Sulitnya diagnosa terhadap penyakit lupus ini menyebabkan jumlah penderita lupus meningkat setiap tahun.
Ketiadaan gejala khusus pada orang yang terkena lupus juga mempersulit deteksi dini terhadap penyakit ini.
Dan hal ini diperparah dengan minimnya kesadaran masyarakat dan pemerintah terhadap penyakit lupus.
Belum ada data pasti mengenai jumlah penderita lupus di Indonesia.
Menurut data Kementerian Kesehatan, jumlah penderita lupus di Indonesia diperkirakan mencapai 400 ribu orang.
Sedangkan jumlah penderita lupus di seluruh dunia diperkirakan mencapai 5 juta orang.
Dan diperkirakan terjadi peningkatan 100 kasus setiap tahunnya.
Di Indonesia penderita lupus rata-rata mampu bertahan hidup selama 10 hingga 11 tahun.
Sedangkan di negara maju, penderita lupus mampu bertahan hidup selama 20.

Bagaimana perkembangan pengobatan dan fasilitas kesehatan?
Bagi penderita lupus.
Kita lanjutkan perbincangan bersama saya Prof. Dr. Zubairi Djoerban.
Guru Besar Ilmu Penyakit Dalam Universitas Indonesia.
Dok, tadi kita juga sudah mengatakan ya.
Penyakitnya masih misterius ya.
Kalau boleh ngoreksi sedikit tadi yang 10-20 tahun.
Pasien-pasien yang saya diagnosis 85 sampai.
Sampai 87 itu sampai sekarang ada beberapa yang masih bertahan. Jadi.
Jadi sebenarnya kansnya juga bisa bertahan cukup lama ya.
Sehat sekarang. Sehat ya. Nah,
Sudah yang awalnya sehat, sakit.
Tapi ternyata sampai sekarang masih tetap bertahan.
Tapi sebenarnya ini penyakit ini bukan penyakit fatal dan mematikan berarti.
Itu yang di awal-awal dulu kan 30% kan banyak yang meninggal.
Kemudian beberapa.
Tahun terakhir ini.
Urutannya mula-mula dari yang sekitar belasan ribu tadi.

Jadi ada mulai berkurang. Iya, 90.
Sekarang tahun lalu antara 45.
Tapi dari segi jumlah yang penderitanya.
Itu kan semakin tahun kan semakin bertambah.
Ini apakah
Karena memang penyakitnya semakin tahun semakin bertambah?
Atau karena lebih mudah sekarang mendeteksinya dan mendiagnosanya?
Iya, sekarang lebih mudah mendiagnosis.
Tetapi tadi yang kata Kemenkes ada
400 ribu. Tapi ini bisa tip of the iceberg ya. iya,
Masih perlu banget dokter-dokter.
Khususnya dokter lini pertama, dokter-dokter yang dokter umum.
Itu memerlukan sekali pendidikan tambahan.
Untuk mendiagnosis lupus.
Sampai sekarang ini masih belum cukup ya dirasakan ya, dok?
Pemahaman medis terhadap penyakit.
Ribuan dari 400 ribu.
Berarti ada yang salah.
Nah, ini kan tadi disebut bahwa sebenarnya setiap organ ya.
Itu bisa terserang penyakit lupus ini.
Itu dari diagnosa dan gejala yang selama ini di.
Ya, dipelajari lah.
Apa kira-kira misalnya pemicu untuk masing-masing gejala lupus ini?
Taruhlah misalnya yang paru-paru.
Kira-kira apa pemicunya?
Atau kalau misalnya ginjal yang kena.
Atau kulit yang kena.
Atau bahkan rambut itu sudah ada.
Kira kira penyebab yang menjadi trigger atau pemicu dari penyakit ini?
Iya, pemicu munculnya bisa tadi matahari, bisa obat, bisa yang lain.
Kalau pemicu kambuh, kalau stop mendadak obatnya.
Jadi pasien merasa sudah sehat, seger.
Terus dia baca, wah obat ini bisa bikin mukanya bulat.
Bisa bikin darah tinggi, bisa bikin osteoporosis.
Itu pasien-pasien bisa menjadi berat.
Dan untuk yang awalnya ada gangguan ginjal.
Bisa kemudian harus cuci darah.
Jadi jangan menghentikan obat mendadak.
Jadi kalau sudah didiagnosa kena lupus jangan menghentikan obat ya. Nah,
Sebenarnya lupus ini disebut serigala karena sering ada semacam ruam atau pipinya.
Merah merah. Memang awal ditemukan penyakit ini karena gejala gejala itu.
Bagaimana memastikan bahwa ini sebenarnya bukan penyakit A tapi lupus gitu.
Diagnosa seperti apa?
Ada kombinasi antara klinik sama imunologi.
Yang disebut klinik ini.
Mulai dari rambut rontok, sariawan, sakit sendi.
Kejang-kejang karena di otak itu.
Kemudian sel darah putihnya kurang.
Itu di kelompok sebelah ini.
Kelompok yang sebelahnya lagi.
Imunologik itu dari tes namanya ANA, anti-nuclear antibody.
Kemudian anti dsDNA, anti double stranded DNA.
Kemudian kadar komplement yang rendah C3, C4.
Kemudian kalau ACA antikardiolipin antibodinya positif.
Kemudian ada tes darah namanya Coombs test itu.
Yang merusak sel darah merah sendiri.
Jadi banyak tes-tes yang harus.
Banyak tes tes yang saya ketemu empat tapi.
Jadi dua sini, dua sini sudah cukup.
Atau satu sini, tiga sebelah kanan.
Biasanya memerlukan berapa lama sebelum misalnya.
Saya merasa tidak enak badan.
Kok kulit saya ada merah-merah atau rambut saya.
Sebelum seorang dokter mengatakan bahwa.
Wah, ini kira-kira perlu dilakukan tes lupus.
Karena kan bisa saja kalau sendi sakit bisa saja.
Karena rematik misalnya.
Atau rambut rontok mungkin bisa karena hal lain.
Biasanya berapa lama diperlukan waktu?
Kadang-kadang ada yang lebih dari setahun.
Kasian juga jalan-jalan jalan itu.
Oh ya, kemarin saya ke Austria.
Kemudian ada kongres itu.
Kemudian ke atas ke Bratislava.
Di situ ada seorang pasien perempuan.
Orang setempat, orang lokal situ.
Yang punya teman orang kedutaan.
Itu datanya sudah lengkap.
Tapi dokternya tidak mengobati.
Masih nggak begitu yakin.
Ini pasiennya amat sangat menderita.
Selama 6 tahun.
Selama 6 tahun sebelum akhirnya dokternya mengatakan bahwa ini lupus.
Iya, itu di ya, Eropa.
Walaupun Eropa Timur, tapi sekarang kan hampir sama aja majunya.
Nah, ini dokter sendiri melihat ini sering terjadi di Indonesia.
Yang 6 tahun rasanya.
Tapi sekarang kita bersyukur di sini, Pak.
Ternyata di sini paling sekitar satu tahunan gitu ya.
Tapi di Indonesia sendiri ya.
Fasilitas untuk mengecek, mendiagnosa.
Dan juga mengobati dan obat obatannya itu cukup atau tidak masalah?
Obatnya nggak masalah.
Obat utamanya prednison itu murah sekali.
Ini tentu menarik sekali.
Terus hanya kalau misalnya ada gangguan ginjal.
Itu ada kelompok.
Kelainan ginjal tertentu yang memerlukan infus.
Endoxan itu agak mahal sedikit.
Kemudian ada yang memerlukan obat namanya Cellcept atau Myfortic.
Itu juga lumayan mahal.
Karena dipakai cukup lama.
Atau pakai tambah selain prednison.
Tambah methotrexate atau Imuran.
Atau karena masalah ginjal bocor.
Albuminnya rendah sekali.
Kemudian perlu albumin banyak.
Sebotolnya 1,5 juta.
Ada yang perlu 100 lebih.
Jadi misalnya kalau lupus ini tidak dideteksi atau tidak diobati.
Itu bisa berdampak terhadap kematian ya.
Tapi kalau dengan obat-obatan ini.
Sebenarnya bisa dicegah. Ya.
Tapi apakah bisa disembuhkan?
Apa yang disebut sembuh.
Misalnya saya ada Misalnya gejala.
Gejalanya sudah tidak. Saya setiap hari masih minum obat.
Darah tinggi sedikit.
Ada obat kolesterol sedikit.
Tapi kan kita tidak merasa tidak ada obatnya.
Jadi yang benar adalah lupus.
Sudah ada obatnya.
Kalau minum teratur biasanya nggak ada masalah.
Satu dua saja yang bisa lepas obat.
Nah, ada kasus yang menurut dokter itu menarik ya.
Untuk kita khususnya di Indonesia ini.
Apakah ada penyakit lupus yang mungkin lebih banyak menyerang satu anggota tubuh?
Misalnya ketimbang yang lain.
Contohnya misalnya lupus yang menyerang sendi.
Atau otak atau paru-paru atau.
Sedih banyak sekali.
Paling banyak sendi.
Ginjal juga banyak.
banyak di Indonesia.
Kemudian berupa deep vein thrombophlebitis.
Ada bekuan di betis itu juga lumayan banyak.
Dan abortus berulang.
Bisa menyebabkan abortus berulang.
Iya, wow. Jadi lumayan ya, cukup banyak ya. Cukup banyak.
cukup banyak iya
Kita istirahat sebentar ya dok, kita akan lanjutkan perbincangan masih seputar penyakit misterius.
Yang namanya lupus.
Serta pengendaliannya setelah informasi berikut ini.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita masih bersama Insight dan membahas seputar penyakit lupus.
Atau yang sering disebut penyakit seribu wajah dalam rangka.
Hari Lupus Sedunia.
Saya ditemani oleh Profesor Dr. Zubairi Djoerban, Guru Besar Ilmu Penyakit Dalam Universitas Indonesia.
Dari segi pelayanan medis yang ada di Indonesia terhadap penyakit ini bagaimana, dok?
Cukup atau memang harus dirujuk ke rumah sakit tertentu?
Misalnya di daerah apakah pemahaman tenaga medisnya itu ada?
Dan sudah bisa mendiagnosa dan mengobati penyakit ini.
Iya, karena banyaknya estimasi jumlah orang dengan lupus.
Antara 400 ribu sampai sekitar 1 jutaan itu.
Maka tidak mungkin dokter umum tidak diikut sertakan untuk mendiagnosis.
Kalau di Jakarta spesialis apa, hampir semua spesialis bisa.
Yang amat terkait misalnya kalau di kami di penyakit dalam ada penyakit dalam untuk.
Hematologi seperti saya, kemudian reumatologi, penyakit dalam ginjal.
Penyakit dalam alergi imunologi itu yang amat sering menangani pasien lupus di.
Jadi biasanya dokter spesialis bisa melihat bahwa oh ini mungkin kemungkinan besar lupus ya.
Misalnya bukan penyakit yang lain. Itu sudah semakin banyak dokter yang memiliki spesialisasi terhadap.
Itu kan spesialis bahkan konsultan yang.
Ya, ini karena begitu banyaknya, jadi mestinya dokter umum sudah untuk mendiagnosis awal.
Kalau ada komplikasi yang berat tentu perlu dirujuk. Tapi harusnya diagnosis awal dokter umum lebih.
Ya, nah kalau dari segi penelitian, apalagi kan di Indonesia tadi disebut ya.
Waktu dokter juga masih tahun 70-an ya, itu pertama kali melihat penyakit lupus ini.
Sampai sekarang dalam 40 tahun ini sudah ada kemajuan terhadap pemahaman maupun hasil dari Banyak banyak sekali.
Ya, misalnya yang tadi dokter umum itu beberapa yayasan yang terkait termasuk Yayasan Lupus Indonesia itu.
Sebelum mereka hobinya ada yang hobi naik gunung, sebelum naik gunung mereka melakukan penyuluhan dulu.
Nah, ternyata di sekitar pedesaan itu cukup banyak ditemukan pasien lupus yang tadinya tidak terdiagnosis.
Jadi semakin lama semakin pemahaman juga.
Pada pasien semakin banyak dokter melihat di masyarakat Indonesia khususnya.
Nah, ke depannya ya diagnosa terhadap dan istilahnya penyembuhan ya terhadap penyakit ini sudah ada arah ke sana.
Atau masih seperti kanker mungkin hanya masih belum ya ditemukan?
Oh, sekarang sih bagus sekali asal kalau yang ketahuan dan diobati itu angka kematian sedikit sekali ya.
Tapi obat obatannya harus terus menerus dikonsumsi.
Iya. Dan beberapa yang berat obatnya menjadi mahal sekali.
Walaupun sudah ada BPJS yang amat menolong, tapi obat yang khusus kadang-kadang tidak di cover oleh BPJS.
Kita sudah bisa memproduksi obat itu sendiri atau masih perlu diimpor?
Dalam negeri banyak yang prednison. Banyak. Hanya kalau misalnya kena ginjal, prednison plus apa.
Kalau kena sendi yang berat, prednison plus MTX.
Misalnya, atau kena otak ada beberapa obat tambahnya.
Tapi kan obat-obatan ini juga bisa side effect-nya atau efek sampingnya kan juga bisa cukup banyak ya.
Itu saya selalu bilang begini kalau takut, dok nanti muka saya bulat.
Sekarang kan bawa HP enggak, Pak. Masukkan di situ di wajahmu kulihat bulan, koma lirik.
Jadi kadang-kadang dan kalau muka bulat artinya.
Kalau obat-obatan dengan efek efek samping yang lain itu bisa ini nggak?
Bisa justru membahayakan juga atau memicu penyakit lain.
Enggak, kalau misalnya prednison tadi efek samping di awal saja karena dosis tinggi.
Prinsip pengobatannya harus tapering pelan-pelan, pelan-pelan, kemudian setelah dicapai dosis minimal yang bisa mengontrol penyakit.
Misalnya 4 mili atau 8 miligram sehari.
Nah itu pada dosis itu efek samping minimal sekali.
Nah, biasanya dokter menyarankan apa kepada pasien yang memang menderita lupus?
Dan apalagi lupusnya misalnya tergolong cukup parah ya karena kena organ.
Nah, kira-kira seperti apa pola hidupnya dan cara makan obatnya secara rutin dan juga memelihara ya kesehatan secara keseluruhan.
Iya, tadi yang penting adalah 6 bulan pertama harus sering ke dokter.
Karena dosisnya mula-mula harus tinggi.
Katakanlah ada yang mulai dengan 60 mg sampai 70 mg per hari.
Itu nggak boleh terlalu lama.
Jadi setelah terkontrol penyakitnya 2 mingguan gitu, pelan-pelan harus turun.
Biasanya dalam 2-3 bulan mencapai dosis maintenance yang dosisnya sedikit sekali.
Nah, setelah itu, setelah 6 bulan?
Iya, pasien bisa datang 2 bulan sekali atau bahkan beberapa pasien datang 3 bulan sekali, nggak masalah.
Dan harusnya dengan meminum obat secara rutin itu simptom atau gejala bisa hilang.
Bisa terkontrol, bisa produktif. Bahkan tadi saya bilang ada tiga orang yang mendapat.
Itu satu lupus ginjal, mantan lupus ginjal.
Satu lagi yang trombositnya pernah rendah sehingga limpanya dibuang.
Satu lagi pasien lupus yang tadinya lupus jantung.
Artinya jantungnya sempat terendam air.
Kemudian begitu terkontrol, mereka.
Dan itu hilang gejalanya dan rasa sakit itu?
Bisa ya, yang penting terus menerus mengkonsumsi obat ya.
Jadi sebenarnya prognosis terhadap penyakit ini lumayan bagus ya untuk hidup.
Lumayan bagus, kecuali lupus tertentu yang berat sekali atau.
Contohnya apa lupus yang berat? Jantung kedengarannya berat ya dan otak juga berat.
Jantung enggak ternyata.
Diobati cairannya langsung cepat hilang.
Tapi yang otak ya berat.
Gejalanya bisa kejang-kejang, bisa pelupa, bisa kombinasi dari berbagai kelainan di otak misalnya.
Selain pelupa, kejang, semutan.
Kemudian kalau yang di ginjal itu ada dua golongan.
Jadi karena itu kalau ada bocor ginjal harus biopsi.
Kalau ketemunya A perlu tambah obat Endoxan.
Kalau enggak akan mudah cuci darah.
Kalau ketemunya yang patologinya yang B, itu obat standar sudah cukup.
Tadi kan disebut kebanyakan yang menderitanya adalah perempuan ya di usia produktif.
Tapi bukan berarti tidak ada laki-laki yang menderita lupus?
Oh, jadi memang betul-betul ini lebih cenderung ke perempuan ya.
Iya kan sekitar.
Lakinya kira-kira 1.200-an, sisanya perempuan. Iya.
Terima kasih, Dok, sudah memberikan penjelasan.
Dan memang seorang odapus ya disebutnya orang dengan penyakit lupus.
Harus terus menerus mengkonsumsi obat untuk menekan sistem imunnya.
Setelah informasi berikut ini kita akan berbincang dengan salah seorang odapus.
Mengenai bagaimana hidup berdamai dengan lupus.
Masih bersama Insight, bagaimana para penyandang lupus atau odapus harus hidup berdamai dengan penyakit autoimun ini.
Dan sejauh mana masyarakat mengenal penyakit lupus?
Kita ulas lebih dalam lagi kali ini bersama Dr. Eka Sakti.
Salah seorang Odapus dan juga Eko Pratomo.
Pendiri Shams.
Duha Foundation, yaitu yayasan yang memberikan dukungan khusus bagi Odapus.
Eka dan juga Bung Eko. Ini ada Eka, ada Eko.
Dan Dokter Eka ini juga penyandang ya.
Ini kata yang menarik ya.
Kita tadi saya sebut penderita, tapi di Korea kita lebih penyandang.
Jadi kita sekarang secara inilah lebih cocok disebut odapus ya, orang dengan lupus.
Bisa cerita sedikit mengenai pengalaman Anda sebagai penyandang lupus?
Jadi awalnya ketika saya masih sekolah sih, ketika kuliah di kedokteran.
Baru semester 2 saya punya gejala-gejala yang ya yang mencakup itulah.
Apa-apa saja yang dipersiapkan?
Waktu itu sering nyeri sendi.
Jadi mukanya ada ruamnya.
Terus juga kalau kena matahari sedikit udah langsung kelihatan belang ada.
Ada sedikit perasaan nggak enaknya gitu.
Dan juga Apa berubah merah-merah atau bagaimana? Iya, cepat merah.
Cepat merah dan cepat terkelupas.
Seperti itu. Juga waktu itu ada pemeriksaan.
Ya, ketemu di remato karena saya adalah masuk kedokteran.
Jadi yang sebenarnya anugerah karena saya bisa tahu lebih dalam.
tapi sebenarnya musibah juga
Karena lagi ini ya belajar kedokteran ya waktu Karena lagi.
Karena lagi belajar.
Jadi saya tahu itu malah lebih berat.
Karena saya tahunya lupus tuh wah komplikasinya sampai sedalam itu.
Dan sempat takut juga ya waktu itu?
Belum pernah merasakan gejala-gejala seperti itu sebelumnya?
Tiba-tiba seperti itu.
Dan tahu bahwa akhirnya itu lupus bukan penyakit lain.
Ya, setelah pemeriksaan selama hampir setahun sih cukup menyita waktu juga.
Dan pikiran terutama stres karena ternyata lupus segitunya.
Dan saya berada masih di semester 4.
Ya jatuhnya baru tertegakkan diagnosis setelah ada biopsi kulit di muka.
Terus juga ada pemeriksaan lab dan lain sebagainya gitu.
Hasilnya juga ya ternyata mengarah ke sana.
Nah, persisnya lupus apa?
Apa yang diserang?
Saya masih levelnya yang tingkat diskoid.
Dan sekarang obat-obatan apa yang dikonsumsi?
Sejak saat itu sebenarnya selama hampir 4 tahun saya rutin minum prednisolon.
Jadi prednisolon atau methylprednisolone untuk menekan sistem imunnya.
Gitu. Tapi perlahan-lahan setelah saya lulus saya mulai kurangi, kurangi.
Akhirnya saya cukup menjaga aja supaya tidak sampai terjadi serangan.
Oh, sekarang sudah tidak mengkonsumsi.
Saat ini tidak.
Tadi Dokter Zubairi mengatakan ini harus penting loh, harus mengkonsumsi obat-obatan karena kalau tidak bisa timbul lagi ya.
Jadi memang harus tahu batasan sendiri sih kapan harus menggunakan atau enggak gitu.
Ya beruntungnya karena saya juga dokter, jadi cukup bisa melihat.
Dan sekarang justru mungkin jadi ahli mengenai penyakit ini ya.
Apa kira-kira yang Anda pelajari mengenai penyakit ini?
Apalagi karena merasakannya sendiri, hidup sebagai Odapus itu sendiri.
Awalnya yang benar-benar saya rasakan adalah ketika saya terdiagnosis ini, saya merasa ya ini kasus yang sangat jarang sekali dan sangat serius sekali.
Sehingga merasa sangat jauh dari lingkungan orang-orang yang normal gitu atau orang-orang pada biasanya.
Cuman ketika saya bertemu dengan.
Syamsiduha ini gitu khususnya gitu, atau komunitas lupus lainnya.
Itu malah yang sebenarnya dibutuhkan gitu, karena kebanyakan dari kita tidak tahu gitu cara berdamainya.
Kebanyakan dari kita menganggap, wah, ketika kita menderita atau terkena lupus sekali, yaitu seterusnya akan seperti itu.
Iya, dan bergabung bersama Syamsi Duha ya, itu berapa lama setelah mengetahui memiliki lupus itu?
Justru pada saat penegakan diagnosis itu. Jadi pada saat sebenarnya lagi drop-dropnya, saya tahu ini pas lagi saya ke Bandung, oh, ternyata ada gitu.
Baik, dan kita akan Bung Eko, Anda sebagai founder ya dari Syamsi Duha ini.
Persisnya kenapa didirikan foundation ini dan apa yang diberikan kepada anggotanya?
Ya, jadi Syamsi Dewa Foundation itu mulai aktivitas 2004, Mbak Desi ya.
Dan memang awal.
Tahun ya.
Awalnya memang karena kebetulan Ibu
Dian Syarif, istri saya itu mengalami lupus yang cukup berat.
Jadi dia sistemik ya. Bisa kena awalnya kena darah, kemudian kena persendian, dan yang agak berat itu memang dari sisi bukan efek samping obat.
Tapi karena autoimun, jadi ditekan pengobatannya, kemudian muncul infeksi di otak.
Dan itu menyebabkan kehilangan penglihatan.
Nah, tapi kita bersyukur bahwa kita diberi kemampuan untuk melakukan pengobatan.
Dan akhirnya kita juga merasa kesulitan pada awalnya.
Dan kita merasakan banyak orang juga akan lebih sulit ya ketika menghadapi lupus.
Jadi awal-awal mungkin dokter juga apa mendiagnosanya? Berapa lama sebelum akhirnya divonis bahwa wah.
Kalau istri saya kebetulan cukup cepat.
Cukup cepat.
Jadi awal-awal sudah ketahuan.
Dan ini juga pengalaman yang membuat kita ingin sekali.
Untuk melakukan edukasi supaya kalau diagnosis itu bisa cepat, maka penanganannya juga akan lebih baik.
Dan ini yang membuat kita ingin mendirikan support group untuk melakukan edukasi.
Kemudian kepada pasien, kepada keluarganya juga, karena lupus ini sangat memerlukan pendamping.
Karena begini, dia itu bisa menyerang secara sistemik.
Dan biasanya kalau orang belum tahu kemudian tahu mengenai lupus, itu biasanya yang lebih berat itu adalah secara mental.
Karena taunya waduh ini belum ada obatnya, padahal sudah ada sebetulnya obat.
Atau ini bisa fatal.
Betul, bisa fatal dan yang paling sering itu orang menganggap dia akan sakit seumur hidup.
Nah, itu biasanya membuat para penyandang lupus itu pada awal-awal itu akan sangat drop.
Nah, itu yang pertama kali yang selalu ingin kita coba bangun.
Semangatnya bahwa lupus ini bukan akhir segalanya.
Ya, makanya tadi penting ya disebut bahwa ini penyandang ya, bukan penderita. Bukan penderita.
Apa sebenarnya perbedaan esensial antara dua kata ini?
Ya, yang kita upayakan di Desa Syamsiduha itu salah satunya adalah perubahan-perubahan paradigma.
Jadi karena mereka harus katakanlah akan sakit seumur hidup, tetapi sebetulnya kan dengan pengobatan dia bisa normal kembali.
Tidak harus menderita.
Tidak harus menderita.
Dan bisa normal dalam arti ada keterbatasan-keterbatasan yang bisa ditangani sebetulnya.
Yang kedua juga mungkin kita lebih jauh lagi ya, kita tidak bicara lagi mengenai berdamai, bahkan bersahabat dengan penyakit gitu.
Kenapa? Karena perjuangan maratonnya itu akan lebih mudah kalau kita bisa menerima dan bersahabat dengan penyakit. Tidak.
Merasa sendiri juga.
Eka pertama kali menjadi bagian ya dari Yayasan Syamsi ini.
Bagaimana dari segi mental, sempat down karena melupus?
Ya, sangat down karena yang tadi saya bilang ketika saya terkena ini, saya belum tahu banyak sebenarnya karena masih proses diagnosis selama setahun lebih, hampir 2 tahun.
Nah, saya cari-cari jurnal, saya baca-baca referensi, saya tanya-tanya dosen-dosen, ternyata berat.
Itu yang membuat saya sangat down. Jadi saya ngerasa malah komunitas yang teman-teman.
Masih muda kan waktu itu.
Ya, kalau teman-teman juga.
Ya saya udah ngerasa beda sendiri gitu.
Karena ya mungkin mereka pada dasar ingin membantu, tapi saya juga susah untuk mengeluarkan.
Gitu. Karena waktu itu saya ngerasa saya sendiri.
Sangat membantu sih, sangat membantu kalau keluarga.
Nah, support semacam apa saja yang didapatkan dengan menjadi bagian dari yayasan ini?
Kalau di bagian yayasan ini kita ada banyak hal yang kita bisa garap.
Jadi selain kita mengenali tentang penyakit, kita juga belajar untuk bertafakur.
Kita belajar untuk bersosialisasi, bahkan kita juga belajar untuk berbisnis.
Jadi banyak hal yang bisa digarap gitu di luar penyakitnya gitu.
Kalau berbicara penyakit ya lagi-lagi kita harus mengenali diri kita sendiri.
Soalnya ya dalam kondisi yang sehat mungkin terlihat tidak apa-apa.
Tapi pengalaman saya pribadi, saya pernah sampai ICU, pernah beberapa kali dirawat rumah sakit.
Seperti itu. Saking saya tidak bisa jaga dirinya gitu. Tapi kalau misalnya bisa terjaga sebenarnya.
Ada yang ngingetin ya.
Ya, kita break sebentar ya.
Eko.
Dan juga Dr. Eka, perbincangan mengenai lupus akan kita lanjutkan sesaat lagi.
Jangan ke mana mana dulu.
Ya, kembali dalam Insight.
Dan kita masih lanjutkan pembahasan mengenai penyakit lupus.
Dan saya ditemani oleh Dr. Eka Sakti.
Salah seorang odapus atau orang dengan lupus.
Dan Eko Pratomo, pendiri Syamsiduha Foundation.
Yaitu yayasan yang memberikan dukungan bagi Odapus.
Bung Eko dan juga Dr. Eka ya.
Kita kenapa penting ya kita untuk berbicara mengenai, mendiskusikan mengenai lupus.
Karena memang ada Hari Lupus Sedunia ya. Nah,
Ini juga saya rasa bentuk dari edukasi terhadap masyarakat.
Nah, khususnya di Indonesia ini.
Anda sendiri melihat bagaimana sebenarnya pemahaman terhadap penyakit ini.
Apalagi yayasan kan sudah didirikan sejak 12 tahun yang lalu sampai sekarang.
Itu semakin banyak orang yang paham, semakin tidak misterius lagi penyakit ini.
Semakin banyak yang paham.
Tapi kan masyarakat Indonesia ini kan luas dan besar sekali ya, Mbak Desi.
Jadi upaya itu tuh menurut saya.
Masih jauh dari, masih banyak orang yang belum tahu bahkan dengar lupus bahwa itu suatu penyakit.
Juga masih banyak yang belum tahu.
Tapi meningkat sih karena kita bersama dengan beberapa support group yang lain.
Dan namanya juga kan lupus, apalagi dalam arti aslinya itu kan serigala.
Jadi seolah olah kan menakutkan ya, sesuatu yang menyerang gitu.
Dan memang sebetulnya menakutkan sih.
Tapi memang butuh edukasi.
Dan sebetulnya dengan edukasi itu orang seharusnya bisa lebih paham.
Karena menyangkut masalah bukan hanya masalah kesehatan.
Ini juga menyangkut masalah sosial.
Banyak orang yang misalnya tidak berani melamar dengan bilang bahwa dia penyandang lupus.
Jadi masih ada stigma terhadap.
Masih ada stigma.
Stigma seperti apa biasanya?
Bahkan banyak orang yang menganggap ini menular.
Lupus itu tidak menular.
Ini autoimun ya, perlu kita tegaskan kembali ya.
Menyerang sistem imun sistem kita sendiri yang menyerang diri kita.
Dan juga ada masalah nanti masalah sosial ekonomi.
Karena ini kan penyakit yang berkepanjangan.
Sehingga banyak masalah yang memang harus kita pikirkan bersama.
Termasuk juga perlu sekali dukungan pemerintah.
Nah, dalam hal ini bagaimana peran pemerintah?
Karena ini kan obat-obatan selama ini bagaimana Bung Eka sebagai penyandang lupus?
Ini bisa asuransi BPJS atau.
Kalau di taraf yang ringan sih masih bisa.

Kalau udah sampai serangan-serangan sampai ke ginjal atau jantung, ada obat-obatnya memang khusus.
Dan itu masih ada beberapa yang belum tercover.
Nah, yayasan juga memberikan support untuk misalnya bagaimana.
Kita memang memberikan bantuan keuangan untuk pengobatan.
Tapi kan terbatas sekali, Mbak Desi.
Justru yang kita lakukan salah satu di yayasan adalah advokasi kepada pemerintah.
Salah satu advokasi yang kita lakukan adalah obat-obat lupus itu banyak yang digunakan bukan khusus untuk lupus.
Yang dikategorikan sebagai off label.
Ini ada beberapa obat yang kita perjuangkan supaya di cover oleh BPJS.
Nah, ini salah satu yang masih kita perjuangkan.
Jadi masih ada yang belum di cover ya.
Dan ini obat-obatannya mahal kategorinya atau?
Dari segi advokasi, edukasi, kira-kira apa-apa saja saya lihat di sini Bung Eko membawa beberapa buku ya.
Ini juga ada yang khusus untuk anak anak ya?
Memang awalnya untuk anak.
Anak. Tapi sebetulnya ini.
Lupi sahabatku yang nakal.
Ini justru lebih memudahkan orang untuk memahami lupus.
Dan ini alhamdulillah ini sudah diterjemahkan di 3 bahasa.
Dan ini digunakan oleh Asosiasi Lupus di Eropa untuk digunakan edukasi.
Jadi ini juga salah satu yang mungkin ini kita juga ingin tawarkan juga kepada Kementerian Kesehatan untuk misalnya untuk digunakan di Indonesia untuk edukasi.
Ini sudah berapa oplah, sudah berapa yang diterbitkan?
Dan dikirim ke mana saja? Karena penting ini supaya.
Kalau kita nyetak ini 2000, tapi sekarang di Eropa malahan dia diterbitkan dalam bentuk e-book ya.
Jadi lebih mudah sih penyebarannya.
Nah, buku-buku lain ini ada Miracle of Love, Journeying with Lupus Towards God, dan juga.
Ini sama, ini bahasa Inggris dan ini.
Nah, ini sebetulnya ingin memberikan values bahwa penyakit itu tidak selamanya musibah karena banyak sekali hikmah di balik penyakit.
Dan itu yang seharusnya kita semboyannya itu never give up dan sakit tidak harus menderita.
Makanya kita pendekatannya adalah bersahabatlah dengan lupus.
Dan penting ya support group ini karena penyakit ini memang bisa mempengaruhi suasana hati dan juga mental ya.
Anggotanya berapa sekarang dan siapa siapa saja rata rata yang?
Kalau secara resmi sih anggotanya yang terdaftar itu sekarang sudah.
Tetapi yang tidak terdaftar dan kita.
Banyak sekali kita mensupport secara online, itu mungkin tidak terhitung ya.
Karena bukan hanya di kami ada di Bandung, tapi kita memberikan support secara menyeluruh kepada para penyandang yang ada di Indonesia.
Bahkan ada juga beberapa, saya tadi malam dapat telepon dari Doha.
Itu juga memang banyak yang kita bisa support melalui online support.
Oke, tahu Bung Eko berapa persisnya jumlah penyandang?
Di Indonesia. Lupus di Indonesia? Karena tadi kan ada beberapa angka yang mungkin. Nah,
Ini yang salah satu juga kita di Syamsiduha dan mungkin para dokter juga masih bingung ya.
Karena ada angka dari kementerian, tapi kemudian angka yang tadi kata Dr. Zubairi lebih masih tip of the iceberg.
Sehingga mungkin 10 kali lipat lebih besar jumlahnya.
Ini yang salah satu dalam rangka tahun lupus, Hari Lupus Sedunia ini nanti Mbak Desi, kita membuat satu aplikasi.
Ini juga nanti kita ingin tawarkan kepada Kementerian Kesehatan, di mana kita memerlukan database. Ya.
Mudah-mudahan ini nanti bisa digunakan untuk mengumpulkan data karena data ini kan penting ya untuk melakukan.
Kebijakan. Dan juga mungkin dari segi diagnosanya dan juga pembayarannya, kira-kira support atau dukungan yang diberikan oleh pemerintah.
Ada hal yang menarik ya tadi Dr. Zubairi juga mengatakan dan memang rata-rata penyandang lupus itu adalah perempuan khususnya di usia produktif.
Jadi ada kaitan dengan hormon.
Iya, ini bagaimana? Apakah pengetahuan Anda ya, karena sudah mungkin banyak berbicara dengan para penyandang lupus, itu penyebabnya, kenapanya itu sudah ada kira-kira bisa disimpulkan gitu?
Kalau penyebab sampai sekarang masih dicari.
Masih belum.
Masih belum bisa, ada yang bilang genetik, ada yang bilang memang paparan lingkungan, ada yang bilang pola hidup dan lain sebagainya.
Masih misterius ya.
Tapi di keluarga hanya Eka sendiri.
Nah, ini gambaran ya ke depannya itu seperti apa ya pemetaan penyakit ini?
Ya, menurut saya justru itu pentingnya kita membuat database ya, Mbak Desi. Yang
Itu yang kita ingin tahu sebetulnya penyebarannya seperti apa.
Di Indonesia itu kasusnya yang paling banyak kena lupus menyerang apa, kemudian pengobatannya seperti apa.
Ini yang menurut saya sangat-sangat penting ya.
Dan ini ingin kita bangun sebetulnya.
Dari anggota Yayasan Syamsi Duha ini juga ada para dokter yang memberikan counseling.
Jadi kita mengumpulkan database dokter-dokter bukan hanya di Bandung, di Jakarta, di kota-kota besar.
Sehingga kita juga bisa memberikan referensi kalau ada, karena banyak juga yang di satu kota mereka tidak tahu harus ke dokter siapa gitu.
Nah, ini kita coba bangun database juga untuk.
Nah, pengalaman Anda Eka dengan merupakan bagian ya dari yayasan.
Itu kan juga Anda seorang dokter ya.
Apa kira-kira yang dilakukan khususnya, apakah ikut menjadi advokator juga atau memberikan edukasi?
Kalau saya lebih karena posisinya di Jakarta, sedangkan yayasan itu ada di Bandung.
Ya, ketika ada kegiatan besar, saya ikut kontribusi ke sana.
Jadi saya juga support yang di sana.
Selain juga dalam sehari-hari sebagai dokter.
Ketika saya menemukan, wah ini kemungkinan gejala lupus nih atau suspek lah.
Ya, saya mulai mengedukasi. Kalau ternyata memang terbukti, ya saya bisa mereferensikan.
Nah, sekarang katanya Eka tidak mengkonsumsi obat-obatan, minimal tidak seperti dulu ya.
Kira kira pola hidup seperti apa yang dijalankan sekarang?
Pola hidupnya ya yang jelas harus lebih teratur sih.
Bangun tidur sama tidurnya juga polanya harus benar-benar.
Teratur.
Terus juga makanan-makanan yang tidak baik gitu juga dihindari, termasuk rokok dan alkohol dan lain sebagainya.
Termasuk juga tingkat stres.
Jadi saya juga punya mekanisme sendiri kalau udah mulai stres ya udah saya mengasingkan diri dulu sebentar. Itu yang paling penting.
Tenangin diri dulu baru.
Jadi harus ada stress management juga.
Kalau olahraga dan lain sebagainya itu juga harus rutin.
Jadi ini sebenarnya, nah kita kembali ke yang Odapus ini.
Jadi orang dengan lupus ya, bukan penderita lupus.
Sehingga sebenarnya dengan pola hidup yang Penanganan yang baik itu bisa hidup sehat dan produktif. Penanganan yang baik.
Itu rata rata dari anggota yang kena lupus ini mereka hidup dengan sehat?
Ya, artinya kita menyebutnya hidup dengan normal dengan menyesuaikan dengan keterbatasannya.
Jadi misalnya kita upayakan kualitas.
Jadi visi dari semua upaya adalah meningkatkan kualitas hidup penyandang lupus.
Dan itu bisa dicapai dengan penanganan yang baik dan memahami keterbatasan-keterbatasan.
Ini ada websitenya.
Bung Eko, terima kasih.
Terima kasih banyak, Mbak.
Eka ya, senang sekali Anda sudah mulai sehat.
Dan semoga juga penyakitnya tidak menyerang lagi.
Dan Anda bisa terus ya hidup dengan sehat.
Sebagai seorang dokter ini kita penting ini profesinya.
ya terima kasih
Ya, pemirsa, orang dengan penyakit lupus dapat tetap hidup dan berdamai dengan penyakitnya.
Sejumlah hal dapat dilakukan agar penyakit lupus itu bisa dikendalikan dan tidak mengganggu aktivitas sehari-hari.
Penyakit lupus dapat dikendalikan dengan mengubah perilaku dan gaya hidup.
Orang dengan penyakit lupus sebaiknya menjalankan pola hidup sehat, minum obat secara teratur.
Mengkonsumsi sayur dan buah-buahan 3 kali sehari.
Dan juga jangan lupa berolahraga minimal 30 menit sehari.
Tapi harus juga mencegah kelelahan berlebihan. Beristirahat dengan cukup.
Dan juga menghindari terjadinya stres dan depresi.
Serta memiliki pengetahuan yang memadai mengenai penyakit ini.
Ya, bagi penyandang lupus atau odapus, lupus berarti pertarungan seumur hidup.
Karena walaupun sudah ada obatnya, lupus itu termasuk penyakit yang sulit disembuhkan secara total.
Penyandang lupus membutuhkan dukungan dari keluarga dan juga dari orang-orang di sekitarnya.
Agar tetap memiliki hidup yang berkualitas.
Nah, pemerintah juga diharapkan memperbanyak fasilitas kesehatan dan pengobatan yang terjangkau bagi penyandang lupus.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar. Sampai jumpa dan.